Tim sepak takraw putra Indonesia sukses meraih medali emas dari nomor kuadran putra.
Usai mengalahkan Jepang dengan skor akhir 2-1 dalam laga final Asian Games 2018.
Yang berlangsung di Ranau Hall, Jakabaring Sport City, Palembang.
Meski sempat tertinggal di set pertama, Muhammad Hardiansa dan kawan-kawan bangkit di set kedua.
Dan membuat Jepang menyerah dengan skor 14-21 untuk keunggulan Indonesia.
Berbekal kemenangan di set kedua, dominasi Indonesia kian kuat.
Set ketiga pun akhirnya dimenangkan Indonesia dengan skor 21.
Persembahan emas dari tim sepak takraw dari nomor kuadran putra Indonesia ini.
Merupakan raihan emas ke-31 Indonesia di Asian Games 2018.
Sebelumnya tim sepak takraw telah menyumbangkan 4 medali di Asian Games 2018.
Yakni satu perunggu dari nomor beregu putra, tiga perunggu dari nomor beregu putra, ganda putra, dan kuadran putri.
Berjalan permainan, kita menikmati permainan.
Akhirnya kita bisa keluar dari tekanan tekanan itu dan kita memiliki lagi semangat yang luar biasa.
Dan akhirnya set kedua kita bisa mengambil juga.
Di sana kita memiliki percaya diri yang lebih tinggi lagi untuk memenangkan di set ketiga.
Oh, sangat luar biasa, apa penontonnya.
Terima kasih kita ucapkan kepada supporter yang sangat luar biasa mendukung tim Indonesia.
Kita juga meraih kemenangan ini adalah dari mereka juga.
Supporternya sangat luar biasa.